Nah, selain juga tadi itu kan juga untuk menyambut salah satunya untuk menyambut Asian Games.
Ada juga cara lain yang digunakan oleh Pemprov DKI untuk melancarkan begitu ya.
Transportasi nantinya Asian Games 2018.
Pemprov DKI merencanakan untuk menyiapkan 1.500 bus Transjakarta dalam Asian Games pada Agustus mendatang.
Transjakarta ini nantinya dapat digunakan untuk menuju lokasi Asian Games di seluruh DKI Jakarta.
Dijumpai usai rapat terbatas tentang Asian Games bersama Presiden Joko Widodo.
Anies mengatakan bus Transjakarta ini akan disediakan di sejumlah titik di Jakarta.
Anies menambahkan nantinya warga tidak perlu menggunakan kendaraan pribadi untuk menuju lokasi acara.
Kita akan menyiapkan 1.500 bis Transjakarta untuk memfasilitasi mereka yang akan datang ke sekitar kompleks Asian.
sehingga tidak perlu menggunakan kendaraan
Sehingga tidak perlu menggunakan kendaraan pribadi.
1.500 bis itu ditempatkan di mana?
Banyak titik.
Nanti akan kita umumkan.
Jadi kalau misalnya Anda dari selatan parkir naik nanti Transjakarta sampai ke sini.
Hanya ditempatkan di DKI aja, Pak.
Di DKI dan sekitarnya.
Pintu-pintu masuk DKI.